Tim pelatnas atletik dan tenis Indonesia akhirnya bisa kembali berlatih di venue kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Meski pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM diperpanjang hingga 8 Februari.
Iya, di masa PPKM Jilid 1 tanggal 11 hingga 25 Januari lalu,
Tim pelatnas atletik dan tenis Indonesia harus memindahkan tempat latihannya.
Karena pihak GBK menutup seluruh venue yang ada.
Ya, informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita pagi ini.
Saya Yudi Yudawan.
Pamit undur diri, selamat sehat dan juga sampai jumpa.
Dispensasi yang diberikan oleh pihak Pusat Pengelolaan Komplek GBK.
Akhirnya membuat tim pelatnas atletik Indonesia sejak 26 Januari lalu.
Bisa kembali berlatih di Stadion Madia Senayan, Jakarta.
Sebelumnya, Pelatnas Atletik Indonesia.
Harus mencari tempat latihan dengan fasilitas lengkap.
Akibat ditutupnya seluruh venue di GBK saat PPKM Jilid 1 tanggal 11 hingga 25 Januari lalu.
Kondisi tersebut cukup mengganggu program latihan yang sudah disusun.
Padahal lalu Muhammad Zohri sedang bersiap tampil di Olimpiade Tokyo.
Sementara 4 atlet lainnya juga bersiap mengikuti kualifikasi Olimpiade Mei mendatang.
Kemarin kita harus tetap latihan, tapi kita harus keluar dari sini.
Sebenarnya itu sangat berbahaya ya, karena memang di luar itu lebih.
Banyak umum gitu yang itu, jadi itu kita ngeri juga.
Selain pelatnas atletik, pelatnas tenis putri Indonesia juga sudah diizinkan.
Kembali berlatih di lapangan tenis GBK.
Sebelumnya, Aldila Sutjiadi dan kawan-kawan harus berlatih di lapangan tenis Widya Chandra, Jakarta Pusat.
Dengan jumlah lapangan di GBK yang memadai,
Latihan yang digelar pelatnas tenis putri Indonesia dapat berjalan lebih maksimal.
Saya senang sekali karena anak-anak ini kebetulan juga mau pertandingan di Amerika.
Kita perlu dua lapangan untuk latih tanding.
Selama PPKM Jilid 2 yang berlaku 26 Januari hingga 8 Februari mendatang,
Seluruh venue di GBK masih tetap ditutup.
Namun pihak GBK melonggarkan aturan khusus untuk atlet pelatnas.
Tapi berbeda dengan pelatnas atletik dan tenis.
Pelatnas renang belum diizinkan untuk kembali berlatih di venue akuatik Gelora Bung Karno Senayan.
Pada saat yang jilid 2 ini diberlakukan, kita menunggu apakah masih ada.
Himbauan dari Pemprov DKI.
Ternyata kita tunggu tidak ada.
Jadi berdasarkan pertimbangan itu dan juga spirit GBK yang kita selalu mendukung dan support atlet nasional ya, pelatnas.
Jadi kita putuskan bahwa untuk Stadion Madya ini bisa dipergunakan untuk pelatnas dan tenis juga.
Kalau pelatnas renang kenapa belum diizinkan berlatih di Stadion Akuatik?
Ada pertimbangan tertentu karena kan kalau kita lihat itu di Renang dia lebih tertutup ya venue-nya.
Sementara kalau di Madya ini dan di tenis center court itu kan lebih terbuka.
Selama PPKM Jilid 2, seluruh venue yang ada masih tetap ditutup.
Namun pihak GBK tetap mengizinkan masyarakat yang ingin berolahraga di sekitar kawasan GBK dan area ring road stadion.